Lansia 85 tahun asal Argentina berhasil mewujudkan rumah impian masa kecilnya.
Yakni dengan membangun rumah revolusioner yang mampu berputar.
Rumah berputar ini juga memiliki tujuan tersendiri.
Yakni dapat mengoptimalkan cahaya terhadap paparan sinar matahari serta angin yang masuk.
Pensando, imaginando cómo iba a ser mi casa, hasta que al final un día me decidí y la hice. Siento felicidad porque mi sueño se ha cumplido, entonces estoy feliz. Sesuai nama pemilik rumah, Louis Favre, akhirnya rumah ini diberi nama Favre. Selain dapat berputar 360 derajat, rumah Favre ini dapat disesuaikan dengan keinginan pemiliknya. Rumah ini juga memiliki keunikan lainnya, seperti adanya fitur unik di dalam kamar.
Di mana pemilik rumah dapat membuka langit-langit kamar sehingga pemilik rumah bisa melihat bintang di malam hari. Es muy cómoda, es como cualquier otra casa. Tenés todas las dependencias. Para nosotros dos es algo muy cómodo. Tak hanya itu, rumah Favre juga sudah dilengkapi dengan berbagai macam fasilitas di dalamnya, seperti gas, listrik, air,
Sambungan jaringan pembuangan limbah. Hebatnya, saluran pembuangan limbah ini tepat berada di tengah struktur bangunan yang berputar. Kreasi inovatif yang dituangkan oleh Louis.
Favre menjadi bukti bahwa imajinasi manusia dapat melahirkan karya arsitektur yang luar biasa. Rumah Favre tak hanya menyediakan ruang yang nyaman, namun juga mampu menunjukkan desain bangunan yang